Menyatakan personil TNI Polri akan membentuk tim keamanan untuk memastikan pembangunan jalan dan jembatan di kawasan rawan Nduga tetap berjalan.
Istaka Karya sendiri memiliki 14 proyek konstruksi di seluruh wilayah Papua.
Di antaranya sedang dalam proses pembangunan, termasuk proyek yang diserang oleh kelompok kriminal bersenjata.
Sudah kita bicarakan dari TNI, Polri, dan nanti segera akan kita koordinasikan juga dengan Men PUPera. Ya, kelompok kriminal bersenjata pimpinan Egianus Kogoya disebut memiliki senjata dengan standar militer.
Senjata itu dikatakan hasil rampasan TNI Polri.
Tentara Pembebasan Nasional Papua Barat atau TPNPB mengklaim hampir semua persenjataan mereka berasal dari rampasan TNI Polri.
Pernyataan ini diungkapkan oleh juru bicara TPNPB, Sebby Sambom, kepada cnnindonesia.com.
Tentara dan polisi yang diterjunkan pemerintah Indonesia diincar untuk dibunuh.
Dan diambil senjatanya.
Sebby menyatakan senjata mereka hanya berasal dari rampasan perang dengan TNI Polri.
Kalaupun ada senjata lain, senjata itu disebutnya berasal dari peninggalan Belanda.
Sebelumnya, Kepala Penerangan Kodam 17 Cendrawasih, Kolonel Infanteri Muhammad Aidi mengatakan
Kelompok kriminal bersenjata pimpinan Egianus Kogoya memiliki senjata ilegal dengan standar militer.
Aidi juga menyebut senjata itu dirampas dari anggota TNI Polri dan pasokan dari luar negeri secara ilegal.